Sidang putusan itu dilakukan Senin 28 September 2020 di Pengadilan Negeri Surabaya.
Dilansir dari situs Pengadilan Negeri Surabaya, hakim memutuskan terdakwa Kamal Taracan
Pemimpin PT Kam Kam atau Mimiles tidak terbukti sah dan meyakinkan bersalah seperti dakwaan jaksa.
Hakim Ketua Johanis Henamoni menganggap Kamal tidak melakukan skema piramida dalam pendistribusian barang.
Seperti pasal 9 Undang-Undang 7 tahun 2014 tentang perdagangan seperti didakwakan jaksa.
Sebelumnya, jaksa menuntut Kamal Taracan 6 tahun penjara karena menghimpun uang masyarakat.
Senilai 750 miliar rupiah lewat perusahaannya, PT Kam Kam atau Mimiles secara ilegal.
Jaksa mengaku masih pikir-pikir untuk melakukan kasasi atau menerima putusan ini.
Kami saat ini menyatakan sikap pikir-pikir sesuai dengan KUHAP.
Kami memiliki hak pikir-pikir selama 14 hari sambil kami menunggu salinan putusan lengkap dari majelis hakim tersebut.
Untuk kemudian mempelajari dengan matang sebagai bahan kami untuk mengajukan kasasi nantinya, upaya hukum kasasi.
Sesuai SOP kami wajib melakukan kasasi, namun demikian saat ini kami masih menyatakan pikir-pikir terhadap putusan tersebut.
Polda Jawa Timur yang membongkar kasus ini tidak mau berkomentar lebih jauh.
Lewat pesan WhatsApp, Humas Polda Jawa Timur, Kombes Trunoyudo.
Mengatakan masih menunggu hingga keputusan hukum tetap atau inkrah.
Sementara salah satu nasabah Mimiles, Yan Hendra, mengaku senang dengan putusan ini.
Menurut dia, dari awal dia dan sejumlah nasabah lain merasa tidak pernah dirugikan oleh Mimiles.
Kami berharap terkait penyitaan aset, terkait uang-uang member Memiles yang sudah disita oleh negara.
Karena kami sangat berharap dari para member Memiles ini dengan keputusan pengadilan yang menyatakan bebas murni.
Pengurus PT Kamkam dan atau Memiles. Untuk itu kami menunggu proses selanjutnya.
Bagi dosen hukum pidana Universitas Airlangga, I Wayan Titib, putusan bebas pemimpin Mimiles mengejutkan.
Apalagi Mimiles adalah salah satu kasus.
Dugaan penipuan berkodok investasi terbesar yang pernah diungkap.
Wayan menduga ini kelemahan jaksa dalam membuktikan dakwaan.
Kasus Mimiles dibongkar Polda Jawa Timur pada awal Januari 2020.
Polisi menyebut Mimiles adalah aplikasi investasi bodong yang memiliki 264.000 member.
dan menghimpun dana rp tujuh ratus lima puluh
Rp150 miliar selama 8 bulan operasi.
Mimiles juga tidak memiliki izin operasional dari Otoritas Jasa Keuangan OJK.